Pendaftaran siswa baru di SMP Negeri 1 Manado juga berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi karena para calon siswa dan orang tua saling berebut untuk masuk ke lokasi sekolah.
Kericuhan ini terjadi saat penerimaan peserta didik baru jalur reguler di SMP Negeri 1 Manado Senin siang.
SMP Negeri 1 Manado memang menjadi primadona bagi calon siswa baru.
Kesemrautan ini disebabkan pihak sekolah yang langsung membuka pintu masuk sehingga calon siswa baru dan orang tua siswa saling berebut.
Setelah itu para orang tua harus saling berebut untuk mendapatkan nomor antrian masuk.
Untuk tahun ajaran baru ini, SMP Negeri 1 Manado menerima 384 siswa.
Hingga Senin siang sudah lebih dari 600 calon siswa yang mendaftar.
Kalau mengikuti sistem yang diterapkan di sekolah lewat nomor antrian, lewat semua jalur prosedur yang ada, itu tidak akan mau jadi seperti ini.
Karena orang tua yang tidak mengindahkan petunjuk dari sekolah sehingga jadi seperti ini.
Tapi sekiranya kan kita sudah.
Atur dengan nomor 100 sampai 100 nomor itu kita akan layani sebentar.
Untuk kuota 90% zonasi, 25% dalam zonasi, 5% luar zonasi, 5% prestasi.